Hari ini Undang-Undang MD3 resmi berlaku tanpa ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo.
Kemenkumham telah mengeluarkan lembaran negara nomor 29 tahun 2018.
Sehingga DPR bisa langsung memproses pelantikan wakil ketua DPR yang baru.
Pimpinan DPR mengapresiasi Presiden yang menolak menaikkan Undang-Undang MD3 dan tidak mengeluarkan Perpu.
Pasalnya, Perpu berpotensi menimbulkan kegaduhan politik di Dewan.
Pimpinan DPR menjamin tidak perlu ada yang khawatir ataupun dikhawatirkan dari Undang-Undang MD3 tersebut.
DPR juga menjamin tidak ada kriminalisasi terhadap masyarakat yang mengkritik para legislator.
Terkait dengan pelantikan wakil ketua yang baru.
Pimpinan DPR menjadwalkan sidang paripurna pelantikan pada Selasa pekan depan.
Pimpinan DPR telah berkirim surat kepada fraksi PD Perjuangan.
Untuk segera mengirim nama kadernya yang akan menduduki jabatan wakil ketua yang baru.
Terkait dengan pelantikan pimpinan DPR.
Kami sudah menjadwalkan hari Selasa.
Dalam sidang paripurna pekan depan, hari Selasa.
Karena baru pagi ini kita kirim surat ke PDIP.
Meminta nama yang bakal dikirim untuk mengisi wakil ketua DPR RI.
Maka kami akan menunggu nanti siapa yang akan dikirim oleh PDIP.
Untuk mengisi kursi yang kosong di.

Negara sudah keluar. Apakah artinya kemudian fraksi yang mendapat jatah kursi untuk wakil DPR, katakanlah begitu, PDIP
Mulai ada nama-nama, Rifana, siapa yang kemudian menjadi perbincangan internal di DPR dan juga fraksi PDIP untuk menduduki kursi sebagai wakil ketua DPR? Ya, selamat siang Reinhardt. Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2018 yang mengatur tentang MPR, DPR, DPD, dan juga DPRD.
Memang sudah resmi berlaku tanpa ditandatangani oleh Presiden Jokowi.
Dan Presiden juga tidak mengeluarkan peraturan pengganti undang-undang.
Dan tadi kami baru saja melihat kedatangan dari Menkumham Yasona Lauli ke gedung DPR MPR.
Untuk berkoordinasi dengan pimpinan DPR dan juga pimpinan MPR.
Terkait mekanisme pelantikan terhadap satu wakil ketua DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Dan tiga wakil ketua MPR baik dari PDI Perjuangan.
PKB dan juga Gerindra serta satu wakil ketua DPD.
Dan tadi Menkumham Yasona Lauli mengatakan bahwa sudah berkoordinasi dengan pimpinan DPR.
Dan sesuai dengan jadwal yang sudah ditetapkan.
Maka pelantikan untuk Wakil Ketua DPR ini akan dilakukan pada hari Selasa.
Tanggal 20 Maret pada sidang paripurna.
Namun sekali lagi masih menunggu nama dari PDI Perjuangan.
Tadi kami juga mengkonfirmasi kepada fraksi PDI Perjuangan.
Bahwa mereka sudah menerima surat dari.
Pimpinan DPR yang dikirimkan hari ini. Dalam surat tersebut kami membaca.
Namun tidak bisa disebarluaskan karena ini memang bersifat cukup rahasia.
Namun tadi saat kami melihat sebentar bahwa di dalam surat itu.
Intinya pimpinan DPR meminta agar DPP PDI Perjuangan.
Segera mengirimkan nama siapa yang akan menduduki posisi untuk wakil ketua DPR.
Dan juga untuk posisi wakil ketua MPR.
Sementara untuk posisi wakil ketua DPR tadi pimpinan fraksi dari PDI Perjuangan.
Mengatakan ada dua nama yang memang berpotensi untuk dipilih.
Oleh Ketua Umum PDIP.
Yakni Megawati Soekarno Putri.
Sekali lagi, ini merupakan hak prerogatif dari Ketua Umum PDIP.
Megawati Soekarno Putri untuk memilih siapa yang akan menjadi wakil ketua DPR.
Dua nama tersebut yang sangat gencar berpotensi adalah ketua fraksi.
Yakni Utut Adianto dan juga Sekretaris Fraksi Bambang Wuryanto.
Namun di luar itu memang ada beberapa nama senior dari fraksi PDI Perjuangan.
Yang bisa juga dipilih oleh Megawati.
Seperti kita tahu, Megawati ini memang cukup sering mengeluarkan kejutan-kejutan.
Saat akan memilih sejumlah nama.
Dan mungkin saja ketika dua nama tersebut yang kerap disebut-sebut.
Untuk bisa menduduki posisi jabatan wakil ketua DPR.
Pada akhirnya tidak akan dipilih kemudian oleh Megawati.
Sekali lagi baik elit dari fraksi PD Perjuangan dan juga DPP PDI Perjuangan.
Belum bisa menebak siapa yang akan dipilih oleh Megawati.
Untuk menduduki posisi wakil ketua DPR.
Sementara untuk posisi wakil ketua MPR.
Ada satu nama yang memang cukup.
yakni wasekjen ahmad basarah

dan kami juga kemarin sempat berbincang dengan ahmad basarah
Dan kami juga kemarin sempat berbincang dengan Ahmad Basarah.
Jika memang dirinya dipilih sebagai wakil ketua MPR.
Apakah dirinya sudah siap?
Dia mengatakan sebagai petugas partai apa pun tugas yang diberikan.
Oleh Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Tentu saja ia akan siap untuk melaksanakan itu.
Dan yang menarik kemarin pada saat pertemuan antara pimpinan MPR.
Dan juga Dewan UKPPIP yang dihadiri oleh Megawati Soekarno Putri.
Secara terang-terangan dan juga secara gamblang.
Ketua MPR Zulkifli Hasan ini sempat melontarkan permintaan.
Kepada Megawati Soekarno Putri.
Agar memilih Ahmad Basara, Wasekjen
Pdip sebagai wakil ketua MPR.
Karena Ahmad Basara ini dianggap memiliki kompetensi.
Di bidang empat pilar dan juga Pancasila.
Karena sudah pernah mengeluarkan buku.
Dan juga dia merupakan doktor ilmu Pancasila.
Itulah yang menyebabkan pimpinan MPR menilai bahwa Ahmad Basara ini.
Sangat kompeten untuk duduk di posisi wakil ketua MPR.
Sementara untuk wakil ketua DPD ini mungkin agak masih lama.
Dilantiknya karena memang ada mekanisme tersendiri.
Yang harus ditempuh di internal DPD.
Terutama soal pergantian tata tertib.
DPD ini yang memang cukup rumit.
Nah, kami mencoba untuk mencari informasi kepada Ketua DPD.
Yakni Osman Sabtaodang.
Siapa yang berpotensi untuk duduk di posisi wakil ketua DPD?
Oso mengatakan masih harus ada rapat internal dulu.
Dari DPD karena bisa saja dari unsur DPD yang saat ini ada.
Ataupun dari anggota anggota DPD dari berbagai wilayah.
Apakah wilayah barat, timur, dan juga tengah.
Masih belum bisa diketahui.
Mungkin saja bisa dipilih ataupun dilantik.
Awal April mendatang, Reinhardt.
Kita akan tunggu nanti seperti apa keputusan.
Dari PDIP dan juga sejumlah partai.
Yang mendapatkan jatah untuk kursi DPR.
Wakil Ketua DPR dan juga Wakil Ketua MPR.
Rifana Pratiwi, koresponden CNN Indonesia.